Kumpul sekarang juga.
Yaudah.

Ada lagi.
Aduh, kita udah minus kagak pernah plus. Mau ditambahin lagi minusnya.
Hai ya Kal, ini kita orang gimana cara keluarnya?
Iya kal, apa mana nanti kalau kita ketemu penalti bisa-bisa tambah kena hukuman kal.
Tunggu aku pikir-pikir dulu dong.
Aduh. Aha, aku punya ide.
Salam.
Oh iya, Bu.
Sama-sama.
Eh iya, saya demen.
atau iya bu
Apa kabarnya? Sehat, alhamdulillah baik. Yaudah ya, Bang ya. Ya.
Pasti kalian berlima mau mengelabui saya, mengelabui saya. Oke, oke. Tapi itu enggak ngapa-ngapa.
Enggak ngapa-ngapa, enggak bakalan.
Bisa. Hah, Srikiti Manau tidak bisa dikelabui. Eh, kamu tuh buka. Buka. Jangan, Bang, jangan.
Nggak taunya anak Bang.
Camat yang nyewain alat. Pasti si Lukman. Waduh. Ah, ini si anak poyo Abin Peon. Ini paling hati siapa nih? Ah, ini.
Bisa kenal nih pasti nih yang atuh anak Tuti Bohai yang jalannya balan-balan kayak opiak cendol. Ini.

Pulang dah, pulang. Kita ngapa-ngapa.
Pun caranya aneh harus dapetin simpatiknya Pak Narji. That's right, bos. Aneh.
Diberitahukan kepada seluruh santriawan.
Berkumpul atau sengaja tidak hadir ke sana, maka semua mendapatkan nilai.
Minus, nus, nus, nus. Kumpul sekarang juga.
Ayo buruan.
Ada lagi.
Aduh, kita udah minus kagak pernah plus.
Mau ditambahin lagi minusnya.
Iya, Bos. Apalagi aneh, Bos. Ukurannya minus.
Aduh, pada kabur.
Ya Allah, Dul. Segitu ketakutannya kayak ada monster ya.
Dengar suaranya Pak Narji.
Ente takut gak sama suaranya Pak Narji?
Bos, aneh takut, Bos, jangankan dengan suara.
Lihat mukanya aja aneh takut, Bos.
Kagak.
Kita orang cari bahan buat bikin boneka di mana lagi, Kak?
Ini kan udah malam toh, Kal.
Lagian juga warung udah pada tutup.
Iya, Kak, udah tutup kabeh.
Tutup semua nih.
Cengar, cengir, cengar, cengir sama gue lu.
Mau beli gorengan, Bang?
Gorengan. Eh, bagi gua duit, gua lapar.
Kagak ada, Bang, bom pelaris.
Apaan lu belum ngeluarin?
mau beli gorengan bang
Goreng.
Eh, bagi gua duit, gua lapar.
Kagak ada, Bang, bom pelaris.
Apaan lu belum ngeluarin?
Eh, bohongin gua lu.
Lu kan dagang dari pagi, gorengan lu aja tinggal dikit.
Eh, ada tukang gorengan lagi dipalangin.
Bantuin yuk, kita bantuin.
Hah? Tapi gimana caranya, Kak Piye?
Nanti kalau kita ditangkap.
Terus dipukul gimana?
Ya kita orang bakalan kalah lah, Kal.
Lagian juga mereka orang kan badannya gede-gede.
Bener, Bang.
Kagak ada, Bang.
Coba lo periksa tuh.
Apa? Ini. Ha. Su. Ma.
Jangan, Bang, buat modal, Bang, besok, Bang.
Warahmatullahi wabarakatuh. Tolong semua yang ada di sini
Banyak sekali terjadi kerusakan-kerusakan dan cenderung banyak sekali tempat-tempat yang
Mengarah ke bobrok. Sehingga pesantren ini sulit sekali untuk menjadi pesantren modern yang
Menuju go internasional. Dan satu lagi, tata tertib dan aturan yang ada di pesantren ini.
Tidak ditegakkan lagi. Kita seenaknya aja bawa tamu dari luar masuk ke pesantren.
Kok saya tidak melihat Haikal, Asun, dan Ismail? Ke mana mereka?
Pak Narji, mungkin Haikal, Asun dan Ismail alias Hasuma, mungkin mereka itu kabur lagi deh. Atau
Keluar lagi gitu, ya kan? Enggak tahu nih. Ini benar-benar ya, ternyata tata tertib di sini benar-benar.
Tidak dilaksanakan. Dan kamu security. Iya, Pak Narji. Kenapa sampai bisa ada santri yang bisa keluar?
Seperti itu. Pokoknya mulai sekarang kalau mau ada perlu keluar atau izin harus seizin dari saya.
Titik. Kalau tidak, kalian semua akan mendapatkan sanksi dari saya. Pahim tum?
Ya Allah, Haikal, Asun sama Ismail ke mana ya? Jangan sampai mereka dapat sanksi yang berat dari Pak Narji.